Warga Ngawi, Jawa Timur resah karena beredarnya foto serta video mesum seorang ibu dan anak perempuannya.
Keduanya secara bergantian berbuat tidak senonoh di rumah mereka.
Yang memprihatinkan lagi, Mas, video itu kan terus disebar untuk merayu ibu-ibu supaya mau diajak seperti yang ada di video itu, Mas.
Oleh yang lagunya itu.
Iya, yang lakinya itu.
Itu pemerannya itu laki-laki itu sama ibu sama anaknya juga.
Iya Mas, itu ibu sama anak dan yang mengambil gambar itu anak yang masih di bawah umur. Yang
Salah satu ibu rumah tangga yang menerima kiriman video tersebut.
Melaporkan pria berinisial AR, 29 tahun, warga Desa Tambak Boyo, Mantingan, Ngawi yang ada dalam video itu kepada polisi.
Seorang guru SMP di Blitar, Jawa Timur berinisial B dibawa ke unit Reskrim Polres Blitar Kamis siang.
Guru olahraga ini harus berurusan dengan polisi lantaran melecehkan siswinya sendiri.
Di hadapan penyidik, ia mengaku telah melakukan perbuatan itu 10 kali.
Terus caranya jenengan melakukan persetubuhan gimana, Pak?
Bujuk rayu kah atau tipu muslihat atau serangkaian kebohongan?
Polisi menetapkan B sebagai tersangka berdasarkan hasil visum terhadap korban.
Tersangka sempat hendak melarikan diri, tetapi akhirnya berhasil diringkus.
Tim Liputan CNN Indonesia.